Ributin Aisyah mulu.
Lo kapan sih bisa move on dari Aisyah?
Kita semua juga udah tahu kali.
Lo juga, Dok.
Mikirin Aisyah terus?
Atau jangan-jangan tadi pas lo nyerempet gue gara-gara lo mikirin Aisyah?
Aisyah bingung, Uma, sama perasaan Aisyah sendiri.
Jatuh cinta yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Adalah nanti di saat kamu sudah menikah.
Dengan laki-laki yang terbaik pilihannya.
Berarti Aisyah harus menjaga hati Aisyah ya.
Dong, kan lebih seneng. Oke, Dah, gengs. Udah lah, Tas. Kalau itu mah gak usah ditanya. Siapa sih yang

udah lah tas
Tunggu aja.

Lun.

Sebentar.
Tunggu situ ya.
Lo mau ke mana?
Rido mau ke mana sih?
Kenapa nggak langsung ke kelas aja?
Dok, ini nggak apa-apa kok.
Ini cuma lecet dikit doang, gue udah biasa.
Lecet doang tapi dipegangin terus.
Coba aja kalau lo perhatian begini terus sama gue, Dok.
Gue gak sengaja soalnya tadi kan emang benar-benar jadi motor yang depan tuh.
Udah dong, gak apa-apa.
Ya udah gue obatin.
Babe.
Dok? Ya Allah, ente ninggal.
Aisyah udah lihat tempat tinggal baru?
Jadi Aisyah pindah rumah, udah gak tinggal sama Rido lagi.
Ya Allah, kalau tahu begitu.
Ana bantuin dah, ente kok kagak bilang sih, Dok?
Bukan masalah nggak mau bilang, Le.
Tadi aja gue nawarin Aisyah buat bantuan.
Dia gak mau.
Le, lo kan sekolah.
Oh iya, ya, tapi soalnya nggak tega, Wi. Mereka kan bertiga.
Abinya udah kagak ada.
Bawa barang berat.
Kan lo gak bisa lagi sering-sering ketemu dia, Dok.
Jadi gue bisa deket sama lo.
Jadi kalau misalnya nanti kalian gak ada rencana.
Dateng aja bilang atas nama Arga.
Udah mau bel nih, tapi masuk yuk.
Makasih ya, Kak. Bye.
Perasaan tadi malam masih ada aja yang galauin Aisyah.
Aisyah tuh beda, dia pengecualian di hati gue.
Gak, lo udah tahu belum sih?
Oh, thanks God, kalau perlu bikin dia nggak usah nongol sekalian di sekolah ini.
Kayak jauh lebih bagus kayak gitu deh.
Mulut lu kenapa sih nyelekit mulu, gak ada manis-manisnya?
Pantesan aja cowok gak ada yang suka sama lo.
Arga Ciko nggak datang.
Aisyah juga pergi ninggalin gue.
Gue terdampar sendirian sih di sini.
Boleh tuh.
Bukan itu, yang lain aja, yang lain.
Aduh, gue kenapa jadi alay gini sih?
Kok tangan lo bisa sampai lecet gitu sih?
Enggak, ini tadi gue kurang hati-hati doang kok.
Ya ilah, lecet begitu doang, Luna mah kuat.
Nonjok preman aja kuat, apalagi luka begitu.
Udah deh, ayo Wi, masuk kelas dulu yuk.
Dok, duluan ya.
Ya, nih.
Emang bener Aisyah udah pindah dari rumah lo?
Iya, Aisyah sekarang pindah ke kontrakan.
Jadi udah gak di rumah gue lagi.
Untung Rafa nggak tahu.
Ini emang tanda buat gue deketin Aisyah lagi.
Pasti kepikiran Aisyah.
Ya, bagus juga sih, Dok.
Kalau misalkan Aisyah pindah dari rumah lo.
Berarti lo jarang ketemu lagi kan sama Aisyah?
Aisyah itu pindahnya tetap di kampung gue juga.
Jadi mau dia satu rumah atau enggak.
Gue tetap masih bisa ketemu sama dia.
Kalian bisa gak sih?
Gak usah ributin Aisyah mulu.
Kita semua juga udah tahu kali.
Mikirin Aisyah terus?
Oh, atau jangan-jangan tadi pas lo nyerempet gue gara-gara lo mikirin Aisyah?
Usah dikejar.
Itu juga gak bakal hilang.
Kalimat ajaib itu adalah cinta.
Ada satu kalimat yang katanya bisa mengubah seseorang.
Bahkan bisa mengubah dunia.
Yang bisa mengubah seseorang yang penuh gengsi, emosional, dan keras menjadi lemah dan kalah dengan gengsinya.
Kalimat ajaib itu juga yang bisa mengubah dunia yang penuh amarah menjadi damai untuk ditempati.
Ini bener nih orang nulis nih.
Gue kalau nggak kenal Aisyah.